Sementara itu terkait kicauan mendiang terpidana mati Freddy Budiman.
Tentang adanya oknum BNN, Polri, dan TNI yang menerima uang dari Freddy.
Badan Narkotika Nasional telah melakukan penyelidikan.
Dan pemeriksaan anggotanya yang pernah menangani kasus Freddy Budiman.
Kepala BNN Komjen Pol Budi Waseso berharap Ketua Kontras Haris Azhar.
Dapat menyerahkan barang bukti yang konkret.
Agar dapat disesuaikan dengan data yang dimiliki BNN.
Saat ini BNN sedang mengkonfirmasi pihak Lapas Nusa Kambangan.
Untuk memeriksa rekaman CCTV.
Guna melihat anggota BNN yang pernah mendatangi Freddy di Lapas Nusa Kambangan.
Dan mengenai dugaan aliran dana yang pernah dikucurkan Freddy Budiman,
BNN, Polri, dan TNI juga telah bekerja sama.
Dengan Pusat Pelaporan Analisa Keuangan PPAK.
PPATK. Dan saya sebenarnya berterima kasih kepada Saudara Haris kalau itu benar. Ya, karena kita berkomitmen, kita harus bersihkan. Ya.

Kembali.
Siapa pun.
Ya, yang ada di.